Seorang pencari ikan warga desa Gembek, Kecamatan Delangu, Kabupaten Mojokerto,
Menemukan granat di tepi Sungai Marmoyo pada Rabu pagi.
Setelah diambil dari Sungai Marmoyo, granat aktif jenis nanas ini
Langsung dibawa ke rumah Kepala Dusun Ngambek, Desa Ngembeh, Kabupaten Mojokerto.
Anggota Polsek Delanggu yang datang ke lokasi langsung mengamankan granat tersebut.
Dengan cara mengikat kunci granat untuk mencegah agar granat tidak meledak.
Granat ini pertama kali ditemukan oleh pencari ikan saat akan memancing di Sungai Marmoyo.
Awalnya dikira batu biasa, namun setelah diamati,
Benda itu adalah granat aktif yang bertuliskan tahun 19.
Diduga granat tersebut peninggalan perang kemerdekaan.
Karena Sungai Marmoyo merupakan lokasi pertempuran di wilayah Kecamatan Dlanggu, Kabupaten Mojokerto.
Wilayah Tennessee terguncang setelah tornado menghantam pada Selasa 6 November 2018.
Tornado meratakan rumah-rumah dan menghancurkan mobil.
Setidaknya satu orang tewas dan beberapa orang luka-luka.
Korban yang meninggal dunia dikarenakan tertimpa rumahnya saat badai terjadi.
Layanan Cuaca Nasional Amerika Serikat.
Mengonfirmasi adanya tornado tipe EF2 yang bergerak secepat 217 km per jam.
Demikian CNN Indonesia Update.
Kali ini program CNN Indonesia News Report bersama Alfian Raharjo akan kami lanjutkan.
Tetaplah bersama kami.